Basarnas memaksimalkan pencarian korban black box dan juga badan pesawat Sriwijaya Air SJ182 di perairan Laut Jawa.
Tepatnya di antara Kepulauan Laki dan juga Kepulauan Lancang, Kepulauan Seribu dengan menjalankan tiga metode.
Yakni udara, permukaan laut, dan juga di dasar laut.
Selain mengerahkan puluhan kapal untuk penyisiran di permukaan laut,
Basarnas juga mengintegrasikan teknologi di sejumlah kapal untuk mendapatkan hasil semaksimal mungkin.
Kapal-kapal tersebut tentunya juga dilengkapi dengan peralatan bawah air yang canggih.
Di antaranya adalah Multi-Beam Echo Sounder atau MBES, lalu ada juga side scan sonar dan juga magnetometer.
Dan selanjutnya saya akan mengulasnya satu persatu.
Yang pertama, kita lihat bersama di sini MBES.
MIS ini adalah alat yang mampu memetakan profil kedalaman laut dengan akurasi yang tinggi.
Cara kerjanya adalah beberapa titik gelombang dipancarkan dari kapal dengan pola melebar serta melintang ke dasar laut.
Kemudian teknologi berikutnya ini bisa kita lihat selain MBS adalah side scan sonar.
Teknologi ini memanfaatkan gelombang akustik.
Nah, SSS ini menghasilkan gambar dua dimensi yang membuat kita bisa menyaksikan gambaran dari permukaan laut.
Selanjutnya, yang ketiga ini adalah teknologi bernama magnetometer yang merupakan alat pendeteksi logam.
Alat ini digunakan jika hasil tes oleh dua alat sebelumnya yakni MBES dan
Juga SSS menunjukkan adanya objek di bawah air.
Jadi follow up ya, jika objek yang terdeteksi trafonya tinggi, maka benda tersebut mengandung logam.
Namun ketiga alat ini sudah tidak lagi digunakan di hari keempat pencarian ini karena di hari ketiga sudah ditemukan sinyal black box.
Lantas, apa saja alat-alat yang berhasil membantu ditemukannya black box bagian FDR kemarin?
Kita lihat bersama.
Yang pertama, ini namanya adalah Remotely Operated Underwater Vehicle atau ROV.
Yakni sebuah kendaraan bawah air tanpa awak yang dioperasikan dengan remote control atau diseret dengan kapal begitu.
ROV ini dilengkapi dengan sumber listrik untuk menyalakan lampu serta kamera sensor.
Dan ROV ini biasanya ditempel dengan berbagai peralatan tambahan seperti lengan untuk memotong benda serta instrumen pengukur lainnya.
Video dan data yang diperoleh oleh ROV ini dikirim lewat kabel listrik ke operator.
Demikian pula sebaliknya.
Dari ROV kita lihat selanjutnya ini namanya adalah TPL.
Ya, TPL ini atau lebih dikenal dengan ping locator.
Alat ini bekerja dengan mendeteksi lokasi CVR atau Cockpit Voice Recorder dan juga FDR atau Flight Data Recorder dari black box pesawat.
Kalau yang kita tahu yang sudah ketemu adalah FDR, CVR ini yang belum ketemu.
Dan black box ini memancarkan suara berfrekuensi rendah dengan radius beberapa meter dan juga bisa didengar oleh ping locator.
Kedalaman maksimal yang bisa ditempuh adalah 6.100 meter.
Dan ada satu alat lagi, ini yang terakhir, bernama Ultra Short Baseline.
Atau USBL.
Ini adalah alat pendeteksi sinyal black box.
Karena black box sendiri ini mengeluarkan sinyal akustik yang memancarkan bunyi seperti lingkaran atau yang disebut dengan omni.
Semakin dekat black box, maka akan semakin keras bunyi akustik black boxnya.
Alat ini dipasang di badan ROV.
Sedangkan di kapal sudah dibenamkan atau penerima gelombang radio.
USBL juga bekerja sama dengan alat ping locator untuk menentukan jarak dan juga arah dari black box.
Membantu mempersempit titik koordinat black box dari pesawat Sriwijaya SJ180.
Dan kemarin sore sekitar pukul, maksud saya tadi sore sekitar pukul 16.24 di tengah cuaca yang cukup buruk dengan ombak tinggi, bagian Flight Data Recorder atau FDR Black Box berhasil dievakuasi oleh pasukan Dinas Penyelam Bawah Air yang selanjutnya dibawa ke JICT dan dilanjutkan ke KNKT untuk dibuka data-data rekaman black box.

Yang diduga black box pesawat Sriwijaya Air SJ 182. Kita berdoa bersama, semoga semua segera ditemukan.
Pencarian juga bisa lancar.
Cuaca pun mendukung agar para korban dan juga keluarga yang menunggu kabar keluarga mereka bisa segera tenang dan mengikhlaskan bencana ini.